Seorang remaja melakukan penembakan massal ke sebuah sekolah dasar di ibu kota Belgrade, Serbia pada Rabu.
Insiden ini menewaskan 8 orang siswa dan seorang penjaga sekolah.
Insiden penembakan ini juga mengakibatkan 6 anak dan seorang guru terluka.
Salah satu orang tua siswa mengatakan pelaku memasuki ruang kelas dan melepaskan tembakan ke arah guru dan para murid.
Sebagian besar murid lainnya melarikan diri melalui pintu belakang.
Pelaku langsung ditangkap di tempat kejadian.
Polisi mengatakan pelaku merupakan remaja berusia 14 tahun. Ia menggunakan senjata api milik ayahnya dalam penembakan itu.